Tapi ibu, saya kan udah bilang, Bu, bukan saya pelakunya.
Kenapa saya tetap harus masuk ke sel tahanan?
Tapi untuk saat ini.
Gue harus singkirin ini semua.
Au, sakit, Ma.
Kagetin aja sih, kenapa pakai nabrak?
Loh, kamu yang nabrak mama.
Kamu yang teriak.
Aku mau buang sampah dulu ya.
Apa itu, Pak?
Itu buket bunga, Pak.
Dan kami temukan itu ada di dalam rumah.
Sepertinya itu dibawa oleh korban, Pak.
Ngapain Roy ada di sini?
Apa mereka ketemuan waktu aku ada di luar kota?
Andin sudah tidak ada hubungan lagi dengan Roy.
kalau gitu saya tinggal dok

Baju ini ya.

Tetap harus masuk ke sel tahanan.
Tapi untuk saat ini kamu jadi tersangka.
Karena semua bukti menjurus ke kamu.
Jadi kamu harus mengikuti semua proses pemeriksaan.
Jika memang kamu terbukti tidak bersalah,
Kamu akan dibebaskan.
Silahkan bawa buku.
Tersangka kasus pembunuhan ini diduga seorang wanita berinisial A.
Tersangka kini telah diamankan pihak kepolisian.
Jadi Andin sekarang di kantor polisi?
Ini aku lagi menuju ke Polsek Praja 5, Pak.
Kita ketemu di sana aja ya, Pak.
Pak, Andin membunuh, tadi Mama lihat di TV.
Ini pasti salah paham.
Udah sekarang Mama siap-siap kita ke kantor polisi.
Kita harus buktikan Andin nggak salah.
Ya gak mungkin salah paham dong.
Kalau salah paham gak mungkin dia ditangkap kayak begitu.
Mama kan kenal Andin seperti apa.
Kalau kejadian ini menimpa Elsa.
Aku gak mau berdebat.
Aku sekarang mau ambil kunci mobil.
Mbak Andin yang disangka udah ngebunuh Roy.
Dari kantor polisi.
Ini ada apa sih?
Ada masalah apa?
Kok Mbak Andin bisa masuk ke kantor polisi?
Andin lagi terlibat kasus pembunuhan.
Tapi papa yakin dia gak bersalah.
Tapi kayak aku gak bisa ikut deh.
Dia butuh dukungan kamu, Elsa.
Pak, udahlah.
Mungkin Elsa capek kali.
Dia tadi habis pemotretan seharian. Iya.
Tapi Pak, tolong bantu saya. Saya hanya ingin bicara sebentar aja, 5 menit, Pak.
Tidak bisa, Pak.
Nino, gimana? Kamu udah ketemu Andin?
Belum, Pak. Polisi masih menyelidiki soal ini.
Kok gak bisa ketemu gimana sih?
Pak, saya mau ketemu anak saya Andin. Andin, saya orang tuanya, Pak.
Tidak bisa, Pak. Bu Andin sedang diperiksa, Pak.
Tapi anak saya tidak bersalah, Pak.
Kalau memang Bu Andin tidak bersalah, pasti dia akan dibebaskan, Pak.
Tuh kan, percuma kita datang ke sini.
No, gimana kejadiannya?
Aku juga nggak tahu, Pak. Aku baru balik dari luar kota.
Begitu aku sampai di rumah, aku lihat Andin udah dibawa sama polisi.
Dan diborgol, Pak.
Tapi begitu Andin dimasukin ke mobil polisi, Andin nyebutin nama.
tapi dia sudah berhenti
dia sudah berhenti
dia sudah berhenti
Mau.
dia sudah berhenti
Roy datang ke rumah kalian.
Apa udah janjian sama Andin?
Aku juga gak tahu.
Makanya kan sekarang mereka masih melakukan penyelidikan.
Dan aku nggak diizinkan untuk ketemu.
Kamu gimana? Kamu juga gak bisa balik ke rumah kan?
Karena rumah kamu jadi TKP sekarang kan?
Udah, lebih baik kamu ikut kami pulang ya.
Pak, kenapa, Pak? Gak apa-apa.
Bangun, Nak. Bangun, Roy. Ini Mama.